Kita sudah tersambung dengan Bapak Supriyanto, Kepala Sekolah Madrasah Ibtidaiyah Muhammadiyah.
Ngombakan, Sukoharjo, tempat siswi berinisial VK bersekolah. Ya.
Selamat pagi Pak Suprianto, Assalamualaikum.
Selamat pagi, waalaikumsalam. Ya.
Pak, apakah memang benar siswi VK ini melakukan tindakan membakar tirai ini memang benar-benar karena sering diejek teman-temannya, Pak?
Atau ada alasan lain, Pak?
Sebetulnya kalau alasan itu, kalau dibully itu sebetulnya tidak betul itu, Pak.
Itu karena kemarin tuh saya bersama anak-anak itu sudah saya kumpulkan.
Ya, saya intinya saya tanyakan itu tidak terjadi hal yang demikian itu.
Itu keterangan dari teman-temannya VK.
Tapi kalau VK sendiri menyampaikan keluh kesah apa Pak kepada pihak sekolah atau kepada guru-gurunya?
Kalau Vika kemarin memang ketika ditanya dari bapak dan ibu guru memang demikian.
Dia katanya diejek oleh teman-temannya gitu.
Lalu ketika akhirnya sekolah mulai mencabut laporannya, bagaimana tanggapan dari keluarga VK sendiri, Pak?
Harapan dari keluarga Vika ya.
Tanggapan dari warga Vika, alhamdulillah kemarin sudah minta maaf sama sekolahan.
Dan alhamdulillah kemarin Mas Mintampur disaksikan juga oleh dari PDM atau dari PDPM Sukoharjo.
Pak, saya ingin bertanya kembali lagi.
Ketika Vika menyampaikan keluh kesah karena ia sering diejek oleh teman-temannya.
Apa tindakan ataupun respon dari pihak sekolah, Pak?
Atau memang sebelumnya memang tidak ada informasi mengenai ini?
Kemudian atau gurunya yang memang abai terhadap keluh kesah dari siswi ini?
Sebetulnya enggak, Pak.
Anu sebetulnya enggak, Bu.
Sekolah itu tetap bagaimanapun tetap ya kita pantau anak-anak ya.
KBM dari pagi sampai siang itu kita pantau terus.
Nah, mengenai kalau hal itu saya kurang tahu ya.
Karena saya lihat untuk di sekolah itu tetap nyaman.
Dan kalau kita kembali lagi ke kasus pembakaran ini, Pak.
Proses pembakaran ini, tirai ini dilakukan pada saat sekolah sedang ramai.
Atau pada saat sekolah sedang sepi atau seperti apa, Pak?
Oh ya, kejadian itu kan sedang sepi.
Itu setelah subuh, Pak.
Setelah subuh ya kurang lebih jam 5.
4. Nah, ketika itu ada seorang guru kami, yaitu Bu Endarsi, itu sedang istilahnya di luar itu ketemu dengan si anak itu.
Kenapa kok kamu sebagai wakil sudah dari MI?
Setelah itu, oh saya tidak apa-apa, Bu.
Setelah itu selang beberapa menit kemudian atau 15 kemudian itu ada muncul asap api itu, Pak.
Pak, setelah ada kasus ini,
Apa yang kemudian dilakukan pihak sekolah dalam pendampingan Vika sendiri, Pak?
Karena ya dari pihak keluarga dan siswi sendiri tetap menyatakan sebelumnya memang ada bullying.
Dia diejek oleh teman-temannya.
Ya, untuk pendampingan untuk anak tersebut ya kami ya, kerjasama dengan PDPM Muhammadiyah Sukoharjo.
Pimpinan Pemuda Daerah Kabupaten Sukoharjo serta PDM itu mendatangkan dokter psikologi anak.
Yaitu dari Mbak Lisda Farhani SPSI, itu anu Pak.
Dan agar kejadian ini tidak terulang lagi Pak, akan ada apa yang akan dilakukan sekolah Pak?
Pendampingan pada seluruh siswa atau seperti apa nanti bentuk pendidikan yang akan diberikan?
Ya, insya Allah kami dari sekolah nanti tetap kerjasama dengan PDPM.
Untuk Mbak Lisda ini siap untuk sebagai pendamping si Vika ini nantinya seterusnya bisa untuk sebagai pendampingan.
Baik, terima kasih Pak sudah berbagi informasi bersama kami di CNN Indonesia Today. Selamat pagi.
Oh ya, ya, ya, selamat pagi.